Tetapi juga ada hal yang sangat penting, ini merupakan persahabatan dari dua negara.
Karena itu tadi saya dan para exco dan Pak Wali memutuskan seluruh penjualan tiket nanti.
Persennya hasil penjualan tiket kita akan sumbangkan untuk perjuangan rakyat Palestina yang hari ini memang masih berjuang.